Jess, bangun Jess.
Ya ampun, Mbak Jessica.
Mbak Neneng, tungguin Mbak Jessica sebentar ya.
Buruan, berat ini.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Aduh, berat banget.
Punya temen dua gak ada yang bener.
Yang penting Neneng tetap harus fokus.
Bagaimana kalau penyusup itu adalah pegawai gue?
Orang yang tahu seluk beluk rumah ini.
Atau gimana kalau penyusup itu adalah orang yang gue percaya selama ini?
Kamu kenapa sih, Mas?
Coba aku lihat dulu tangannya. Enggak.
Enggak, itu berdarah, Mas.
Gak sakit kok tadi.
Kekencengan aja megang gelasnya.
Ya udah diobatin dulu sekarang ya.
Lagi di kamar, udah makan kok tadi.
Diobatin dulu sama Andin.
Gak apa-apa, udah dibuatin sama Andi.
Udah gak apa-apa, Din, gak parah.
Andin kan perawat yang baik.
Rena biar tidur dulu sama aku sama Andin.
Kita harus bersatu.
Harus saling menguatkan.
Gak boleh takut.
Kita kemarin mempunyai sebuah permasalahan.
Alhamdulillah kita bisa lewati sama-sama.
Dan semoga Allah selalu melindungi kita.
Terima kasih ya.
Saya sudah lihat rekaman CCTV-nya.
Gelang saya jatuh di wastafel.
Alhamdulillah saya ikut senang kalau ketemu.
Oke, baik Pak. Saya permisi dulu ya.
rumah cctv udah kosong

Nah, ini orangnya.
Alhamdulillah wajahnya kelihatan jelas.
Aku akan kirim ke Al.
Aku seneng deh.
Boleh tidur bareng?
Papa juga senang.
Mama juga pasti senang.
Tapi papa boleh minta satu permintaan?
Rena tidurnya jangan.
Tangannya kalau bisa.
Sampai mukul mama.
Soalnya kan kasihan nanti.
Kalau Rena tidurnya ke sana ke sini.
Rena kakinya nendang perutnya mama.
Kasian adiknya Rena.
Ini papa udah ketemu.
Terima kasih banyak, Pak.
Sama sama Al, semoga bisa membantu kamu ya.
Pasti sangat membantu sekali.
Karena kalau saya sudah tahu wajahnya.
Pasti saya dengan mudah bisa mencari tahu siapa orangnya, Pak.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Pak, udah membantu.
Jadi ini orangnya.
Kayaknya aku gak pernah ingat kenal sama dia.
Gue harus cari tahu.
Jadi ini orangnya.
Kayaknya aku gak pernah ingat kenal sama dia.
Kamu tidur duluan sama Rena ya.
Saya ada urusan sama.
Ada apa sih?
Mas Al tadi kok kelihatan tegang banget.
Abis nerima telepon dari papa.
Papa ke mana, Ma?
Papa ada urusan sebentar, sayang.
Tapi sebelum bobo harus doa dulu.
Kita doa bareng-bareng ya.
Lindungi keluarga kami ya Allah.
Lindungin keluarga kami ya Allah. Semoga sehat selalu dan bahagia. Semoga sehat selalu Dan bahagia.
Bobo. Sini, bobo, bobo. Ya, ya. Ha.
dan bahagia selalu ya allah
Sayang, kamu merhatiin.
Ya bukannya kalau Catherine kelihatan ceria itu justru kita jadinya happy kan?
Udahlah, kamu tuh gak usah kepo, kenapa sih?
Gak usah posesifin dia kayak gitu.
Ya bukan posesif, aku kan kakaknya.
Aku harus tahu udah jadian dengan siapa, udah jadian apa belum.
Ya wajar dong.
Gini deh, kalau suatu saat emang dia udah pengen cerita, ya pasti kan dia cerita sama kita.
Iya juga ya.
Sayang, bentar ya, aku angkat telepon Al dulu ya.
Sorry ganggu lu malem-malem ya.
Enggak, santai aja, santai, santai, santai.
Teror ke keluarga gue masih berlanjut nggak?
Tadi waktu gue, Andin, Mama, dan Rena baru pulang dari Bandung.
Ada yang taruh ikan busuk di lemari nyokap gue.